Berpindah dari satu lapangan sepak bola ke lapangan lain di Jakarta adalah rutinitas yang saat ini dijalani Fahmi Abdus Sofi.
Dengan kamera profesionalnya, ia memotret aksi anggota komunitas penggemar sepak bola di Stadion Madya Senayan, Jakarta.
Awalnya, Fahmi hanya sekedar menyalurkan hobi fotografinya dengan memotret teman-temannya saat bermain sepak bola di tahun 2016 lalu.
Hingga akhirnya sejak 2 tahun belakangan, permintaan dari komunitas penggemar sepak bola yang ingin menggunakan jasanya pun semakin banyak.
Dibilang rame, rame banget sih Mas ya. Bahkan sampai mereka no pic no game lah, tanpa foto nggak main seperti itu. Iya. Kalau saya pribadi, ke saya itu bisa 40 lebihan. Sebulan? Sebulan untuk saya sendiri. Bersama 10 fotografer lain, Fahmi tergabung dalam komunitas The Beautiful Game yang saling dukung satu sama lain.
Meski permintaan paling banyak dari penggemar sepak bola, Fahmi dan kawan-kawan juga menerima order memotret olahraga lain sesuai dengan permintaan klien seperti bola basket, sepeda, dan hoki lapangan.
Bak gayung bersambut, pihak pengelola lapangan pun menyambut baik kehadiran para fotografer ini.
Orangnya lagi hype-nya nih, apa namanya, media sosial kan tuh.
Pun caranya pihak lapangan dia membantu untuk pencahayaan di foto bisa terang, bisa bagus, seperti itu.
Kita juga bantu-bantu promosiin dari harga-harga lapangan.
Misalnya ada klien juga yang nanya lapangan mana sih yang bagus untuk difoto, rekomendasinya mana, itu kita kasih tahu juga.
Bagi anggota komunitas penggemar sepak bola yang menggunakan jasa fotografer ini,
Hasil foto yang bagus memang menjadi kebanggaan dan memberi kepuasan tersendiri.
Dengan membayar Rp500.000 per fotografer per pertandingan, mereka akan mendapatkan sedikitnya 600 file foto berkualitas apik.
Yang mereka kejar itu ketika habis main tuh link foto dari fotografer.
Mereka pengen mengekspresikan mereka punya hasil dari permainan itu melalui foto.
Jadi yang namanya postingan Instagram ataupun sosial media lain apa pun itu, ketika mereka habis bermain itu menjadi satu kebanggaan buat mereka.
Jadi kelihatannya seperti pemain jago gitu loh.
Kalau lagi main.
Fokusnya nggak ke situ, tapi setelah main ya pastinya seneng lah dapat foto-foto yang kualitas tinggi.
Bisa diposting, bisa disimpan, dan ya buat kenang-kenangan juga sih.
Perkembangan zaman dan teknologi memang memunculkan profesi yang tidak terbayangkan sebelumnya.
Berawal dari sekedar hobi, apa yang dilakukan Fahmi kini berubah menjadi pekerjaan dengan penghasilan yang menjanjikan.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.